Kakang, kau melamun?
Tidak, Kumala.
Kalau Kakang tidak melamun, Kakang tidak mungkin kaget saat aku datang.
Jadi kamu mau tahu apa yang kupikirkan?
Kuat kalau latihan mah.
Berantakan di tulang pinggang.
Kan, udah Lilis bilangin juga.
Deui, umat deui.
Selasi berlatih dengan Eis.
Aku sudah punya rencana.
aku sudah punya rencana
Astagfirullahaladzim.
Pasti ada yang ikut campur dalam pertandingan ini.
Astagfirullahaladzim. Paman Lengser. Baik, Den. Tolong Paman, jaga Selasi.
Amuk Marugul. Dia sudah tahu siapa aku sebenarnya.
Mau tidak mau, aku harus patuh pada dia.

Aku mohon, Rai, kamu jangan memberitahu kepada siapa pun tentang rencana yang sangat indah ini.